Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada 20 dan 21 September.
Memutuskan untuk mempertahankan BI 7 Day Reverse Repo Rate sebesar
Demikian juga suku bunga deposit facility tetap sebesar dua.
Dan suku bunga lending facility tetap sebesar empat.
Keputusan ini sejalan dengan perlunya menjaga stabilitas nilai tukar dan sistem keuangan.
Di tengah perkiraan inflasi yang rendah dan upaya untuk mendukung pertumbuhan ekonomi.
Juga terus mengoptimalkan seluruh bauran kebijakan.
Untuk menjaga stabilitas makroekonomi dan sistem keuangan.
Serta mendukung upaya pemulihan ekonomi nasional lebih lanjut.
Yaitu melalui berbagai langkah langkah sebagai berikut.
Pertama, melanjutkan kebijakan nilai tukar rupiah.
Untuk menjaga stabilitas nilai tukar yang sejalan.
Dengan fundamental dan mekanisme pasar.
Kedua, melanjutkan penguatan strategi operasi moneter.
Untuk memperkuat efektivitas stand kebijakan moneter yang akomodatif.
Ketiga, memperkuat kebijakan transparansi suku bunga dasar kredit SBDK.
Dengan pendalaman asesmen transmisi SPDK dan suku bunga kredit baru.
Secara rinci, asesmen ini dan transparansi ini kami sampaikan dalam lampiran.
Keempat, mendorong akselerasi perluasan merchant QR Indonesian Standard.
Kris, khususnya di pasar-pasar, pusat-pusat perbelanjaan.
Dan juga tempat tempat ibadah.
Untuk meningkatkan integrasi ekosistem ekonomi dan keuangan.
Digital sekaligus mendukung protokol kesehatan.
Kelima, memperkuat koordinasi kebijakan dengan pemerintah.
Terkait pelaksanaan uji coba digitalisasi bantuan sosial.
Dan elektronifikasi transaksi pemerintah.
Untuk mendorong realisasi belanja pemerintah.
Keenam, memfasilitasi penyelenggaraan promosi perdagangan dan investasi.
Bersama dengan instansi terkait maupun dengan perbankan dan juga dunia usaha.
Pada September dan Oktober 2022.
Akan diselenggarakan promosi investasi dan perdagangan di Jepang, Tiongkok, dan Inggris.
Bank Indonesia terus memperkuat sinergi kebijakan dengan pemerintah.
Dan Komite Stabilitas Sistem Keuangan.
Dalam rangka menjaga stabilitas sistem keuangan.
Dan meningkatkan kredit atau pembiayaan kepada dunia usaha.
Pada sektor sektor prioritas.
Untuk mendorong pertumbuhan ekonomi.
Mendorong ekspor, serta mendorong inklusi ekonomi dan keuangan.